Seorang pria terpergok mencuri di lokasi kebakaran di Kelurahan Pegangsaan, Jakarta Pusat.
Pelaku pun nyaris menjadi bulan-bulanan warga yang geram melihat ulahnya.
Pria ini dibawa ke pos RW 1 Kelurahan Pegangsaan, Kecamatan Menteng, Jakarta Pusat.
Untuk diamankan dari amukan warga pada Selasa siang.
Ia sebelumnya ditangkap warga lantaran kedapatan mencuri di lokasi kebakaran.
Di Jalan Cikini Kramat, Kelurahan Pegangsaan.
Dari tangan pelaku, warga mendapati sejumlah barang mulai dari pelek, tabung apar, dan panci.
Menurut penuturan warga, benda-benda ini diambil pelaku dari salah satu rumah.
Memanfaatkan situasi warga yang sedang dilanda musibah kebakaran.
Pelaku dan barang diduga hasil curian kemudian dibawa polisi ke Mapolsek Metro Menteng.
Dia ngambil apa sih, Bang? Ngambil pelek sama besi. Belum nemu saya. Mungkin udah dijual atau ke mana nggak tahu saya. Katanya besi udah dijual. Besinya saya nggak tahu dijual atau enggaknya, saya belum tahu. Dibawa ke mana belum tahu.